Sejumlah pembeli di Pasar Babelan, Bekasi, Jawa Barat, Jumat pagi mengeluhkan tingginya
Harga daging sapi lokal yang mencapai Rp160.000 per kilogram. Padahal satu pekan sebelumnya
Harga daging sapi masih dijual dalam kisaran harga Rp120.000 per kilogram. Sementara
Di Purwokerto, Jawa Tengah, harga daging sapi di kios daging Pasar Manis Purwokerto kini menembus
Per kilogram. Padahal sehari sebelumnya, harga daging masih berada di kisaran
Kenaikan harga daging sapi ini tidak hanya mengagetkan para konsumen, namun juga
Pedagang. Menurut salah satu pedagang daging, kenaikan dipicu akibat mahalnya harga sapi.
Saat ini. Sehingga untuk menekan kerugian, paguyuban pedagang daging sapi terpaksa
Menaikkan harga. Diperkirakan harga daging sapi ini akan terus merangkak naik seiring mendekati Lebaran.
Karena harga lebih terjangkau yakni Rp78.000 per kilogram, daging kerbau beku diburu warga sebagai
Pengganti daging sapi. Pada Bazar Murah Ramadan yang digelar pemerintah Kota Tangerang, Banten di
Kantor Kecamatan Ciledug, hanya dalam hitungan jam, 80 kg daging kerbau beku ludes dibeli warga pada
Jumat siang. Warga yang mayoritas kaum ibu mengaku harga daging kerbau beku lebih terjangkau dibanding daging.
Sapi yang kini melambung tinggi, sehingga selisih uang yang tersisa dapat dibelanjakan untuk kebutuhan lain. Adapun
Petugas membatasi 2 kg daging untuk setiap pembelian dan telah melalui pendataan. Tim Liputan CNN Indonesia.